Sih mau pergi-pergi gitu, orang ngomong juga belum selesai. Ngomongin apa tentang YouTube, gue gak bakal berubah pikiran, lu harus take down video. Titik, no debat. No debat. Sekarang gini ya, kerupuk kulit.
Lo tuh harus tahu ya soal video YouTube lo yang viral itu.
Ya menurut gue gak usah di.
Kerupuk kulit, nih kalau saran gua ya.
Mendingan video itu tuh gak usah lo take down.
Karena sayang banget udah viral.
Nih, gini aja nih saran gua ya, saran gua.
Mendingan gimana kalau kita buat video lagi?
Lu nyanyi terus gua yang iringin pakai.
Siapa tahu kan viral lagi tuh, asik banget.
Lu bisa pelan-pelan gak sih?
Sakit kepala gue.
Jadi nyalahin gue yang berhenti tiba-tiba siapa?
Lu bukan gua.
Lo kira gue angkutan umum ya?
Harus dikodo-kodoin kalau mau berhenti.
Ya kodein lah biar gue tahu lu berhenti.
Lagian lo ngecap mulu tadi.
Gue bolak-balik lu juga ikutin.
Jangan nyalahin gua dong, kan yang berhenti lu.
Sakit nih. Aduh.
Ngapain ke sini ngikut-ngikutin gue?
Aduh, sakit banget nih, aduh.
Syukurin, itu namanya azab cowok.
Yang selalu ngurusin hidup orang gitu.
Masa sih, Azab?
Bukannya ini tuh hal yang malah makin mempererat hubungan kita.
Duduk dulu, Bos.
Gue seneng deh kalau ditarik-tarik.
Gue gak peduli.
Intinya lo tau gak sih?
Lo mendingan tobat deh sekarang.
Daripada ntar lo dikasih yang lebih-lebih sama Tuhan.
Ntar amnesia lu, gimana mau?
Ih, gue sih ogah.
Lah, gue tuh.
Malah gue bakal sembah syukur kalau sampai lo amnesia.
Mulut dijaga ya.
Omongan dijaga ya.
Ini kalau nanti ada malaikat yang lewat.
Terus gue tiba-tiba jadi amnesia beneran gimana?
Yang ada gue ketawa-ketawa kayak sekarang. Oh.
Gue masih inget banget tuh waktu gue di rumah sakit.
Ada yang datang tiba-tiba meluk gue nangis-nangis.
Gue akan jadi pendamping lu, Rifki.
Sekarang bisa aja.
Ntar tiba-tiba kalau gue amnesia.
Lu bisa denger dulu gak?
Gara-gara kena racunnya ular.
Jelas-jelas gue 100%, 1000% malah gue sadar.
Makanya gue inget kerupuk kulit.
Kamu gak usah cemas ya.
Karena saya yang akan jagain Rara di sini.
Dan lebih baik kamu masuk.
Enggak, Kak. Saya harus di sini, Kak.
Lagian juga ini kesalahan saya, Rara bisa kayak begini.
Vin, tapi kamu tetap harus masuk.
Karena mata pelajaran segera dimulai.
Maaf, Kak. Tapi keadaan Rara sekarang lebih penting, Kak.
Saya khawatir sama dia.

sampai jumpa di video selanjutnya

kamu gak apa apa
Hmm?
Masih pusing nggak?
Kenapa Davin perhatian banget sama Rara ya?
Atau jangan-jangan Davin suka sama Rara.
Atau mereka memang ada sesuatu.

Rara harus gimana?

Gak apa-apa kok.
Makasih ya Davin, Kak Vero.
Udah bantuin aku ke sini.
Eh, pelan-pelan.

aku bantu ya
Aku udah bilang, Ra.
Aku permisi dulu ya.
Saya permisi juga ya.
Makasih udah bantuin.
Kenapa segitunya sama Rara ya?
Lu bisa gak sih gak usah ngingetin kejadian itu?
Geli tau gak?
Mau ke mana?
Gue udah bilang geli juga.
Ntar dulu sih.
Ih, lu tuh kebiasaan banget sih.
Mau pergi-pergi gitu.
Orang ngomong juga belum selesai.
Gue gak bakal berubah pikiran.
Titik, no debat.
Sekarang gini ya.
Lo tuh harus tahu ya soal video YouTube lu yang viral itu.
Ya menurut gue gak usah dihapus.
Di luaran sana ya, banyak yang kerja keras buat apa videonya viral.
Banyak yang cari sensasi buat viral.
Banyak yang rela dihujat sana sini sana sini.
Nah, lu kan enggak ya, lu viral tuh karena bakat lu.
Suara lu bagus, banyak orang yang suka.
Harusnya lu tuh bangga.
Gue aja bangga punya pacar yang berprestasi.
Botol kecap, gue itu gak kayak orang lain.
Gue tuh gak suka yang namanya terkenal.
Karena gue tahu konsekuensinya menjadi orang terkenal adalah privasinya hilang.
Makanya gue gak mau.
Gue mending hidup dengan tenang.
Habisnya lu nyebelin banget sih.
Gak tahu perasaan orang aja gimana.
Gak sopan tau asal nyebar, asal bikin video segala macem, lo nyebar-nyebar tanpa izin gue.
Jangan susut, denger dulu. Minta maaf dulu.
Gue tarik kesimpulan.
Lu gak mau terkenal karena lu pengen hidup dengan tenang.
Jadi karena lu mau hidup dengan tenang sama gua.
Jadi oke deh, gue hapus videonya.
Take down. Terserah lo mau ngecap apa, intinya take down video.
Tenang hidup sama gue.
Opa Davin kenapa lama banget sih?
Tapi kayaknya nggak mungkin deh.
Biasanya Opa Davin kan lewat sini terus.
Gimana keadaan kamu sekarang?
Kepala kamu masih sakit?
Kan tadi di UKS belum sempat diobatin.
Sekarang balik ke UKS.
Eh, nggak usah.
Pertanyaanku aja tadi belum dijawab.
Keadaan kamu gimana sekarang?
Hmm?
Masih sakit kepalanya?
Ayo.
Jantung Rara rasanya mau copot kalau Pak Davin bersikap kayak gini.
Opa Davin, Rara kangen banget sama perhatian kamu.
Kok diem sih, Ra?
Ih, Rara kesel banget sama kamu.
Gara-gara kamu kepala Rara jadi sakit.
Opa terlalu semangat sih.
Tapi Opa gak nyangka loh keadaannya sampai kayak begini.
Hei mama eh, kembar, kembar.
Kamu orang ini toh.
Beta lihat-lihat kalau datang di kantin itu selalu makan bakso.
Sebenarnya beta dari dulu itu sudah paling bingung sekali sama kamorang berdua ini.
Muka ini sudah sama persis.
Terus kalau makan juga harus disamain.
Hei, nanti bikin susah tuh kalau dibedain kalian punya muka itu.
Tuh, suka-suka kita katanya.
Yang penting ntar lo jangan sampai tukeran pacar ya.
Eh, nggak apaan? Nggak punya pacar?
Itu mah kita juga tahu, ya kan, Dev?
Ember, sama aja kayak lo berdua.
Kamorang berdua ini kan sudah dari tadi di sini toh?
Kalian lihat tidak? Nona Riva ada di mana?
Kita nggak lihat.
Farel, garis kutu sini dulu.
Ale mau ke mana?
Biar beta saja yang susulin.
Ale ini kenapa selalu berprasangka buruk sama beta e?
Bukannya katorang sudah sepakat untuk bersaing sehat?
Makanya garis kutu itu toh jangan ketutup, jadi otak itu tidak lemot.
Beta ini juga toh selalu akan menjunjung tinggi nilai kesatuan persatuan negara IPS.
Ale harus tahu itu.
Jadi beta tidak akan sama sekali berkhianat sama warga negara IPS.
Ale camkan itu, kawan.
Ale tau lah kalo beta itu bagaimana.
Kalau kayak gini gue setuju.
Oke sudah kawan, kita cabut.
Mau ke mana sih?
Udah pada pesen ya?
Kalian berdua ini kan sudah duduk dari tadi di sini toh.
Nah, sekarang kalian berdua pindah duduk di situ.
Tapi kita masih makan, Div.
Masih banyak, Div.
Mama e, ternyata kamorang berdua ini.
Bicara bisa tidak sama juga ya.
Ribet banget sih lo.
Kalian berdua apa-apaan sih malah nyuruh si kembar pindah, orang lagi makan juga.
Yaudah, gue pesenin ya. Pesen apa?
Biar beta saja ya.
Kan biasa nona suruh beta yang pesan.
Gak usah, gue bisa pesen sendiri.
Emang enak dikacangin.
Kasian deh lo.
Gue mau pesen dulu, berisik.
Emang ada syaratnya?
Akan aku penuhi.
Supaya dapat maaf dari kamu.
Kamu harus jauhin Kak Vero.
Emang apa hubungannya jauhin Kak Vero?
Dengan maaf buat aku.
Akan aku penuhi kemauan kamu, Ra.
Aku dapat maaf dari kamu.
Gitu Rara balik dulu ke kelas deh.
Jangan lupa ya.
Rara gak bisa jelasin apa pun sama Opa Davin.
Rara gak mau nyakitin opa.
Tapi Rara juga gak bisa kecewain papa.
Kenapa tiba-tiba Rara minta gue jauhin?